Mbak bercanda. Nggak mungkin uang tabungan saya sebanyak itu, apalagi bisa bayar ONH.
Malah minggu lalu itu semua sisa uang tabungan saya itu saya ambil untuk betulin rumah.
Pak, di sini saldo rekening Bapak sudah mencapai 30 juta lebih.
Cari apa, Pak Burhan?
Tadi di rumah saya udah cari-cari nggak ketemu.
Mang Udin ada lihat?
Gak lihat, Pak Burhan.
Udah, Pak Burhan narik beca aja dulu.
Nanti kalau saya temuin, saya kasih Pak Burhan.
Pak Burhan, usul saya.
Nggak ada salahnya Pak Burhan kagak narik gratisan dari Jumat ini.
Kan Pak Burhan lagi butuh uang banyak.
Kalau Pak Burhan kagak narik gratisan, dalam sehari Pak Burhan dapat penumpang 15 orang aja.
Dalam sehari tuh udah berapa tuh duit yang ngumpul?
Benar juga yang dibilang Mang Udin.
Allah pasti tahu apa yang harus aku lakukan saat ini.
Pak Burhan harus realistis.
Di mana saatnya beribadah.
Di mana juga saatnya cari duit buat dunia.

dimana juga saatnya cari duit buat dunia
Pak, becanya hari Jumat ini masih gratis.
Soalnya uang nenek tinggal 10.000, nggak cukup untuk bayar.
Cucu nenek yatim belum sarapan, Pak.
Gimana, Pak? Kalau nggak, Nana pulang jalan kaki aja ya.
Setiap hari Jumat itu masih gratis becaknya.
Bener, Pak. Alhamdulillah.
Mudah-mudahan rezeki Bapak ditambah sama Allah.
Biar banyak, biar bekah.
Makasih ya Pak ya.
Amin, amin. Makasih.
Hati-hati Pak Burhan.
Apa itu? Loh, apa itu?
Buku tabungan haji.
Buku tabungan siapa nih?
Jangan-jangan ini buku tabungan haji Pak Burhan.
Itu tuh yang waktu itu dia nolongin kamu tempo hari.
mungkin tabungannya itu ada di sana

ini buku tabungan haji
Bisa.
Jadi mah.
ini buku tabungan haji
Dia.
ini buku tabungan haji
ini buku tabungan haji
ini buku tabungan haji
Aku.
bisa jadi ma
kasian banget dia
Ini ke dia.

Bang.
Kira-kira pantesnya Mama ngasih hadiah apa ya sama Pak Burhan?
soalnya kan mama malu dong

Ketemu Pak Burhan nggak ngasih hadiah.

Sedangkan dia kan udah nyelamatin kamu.
Anak satu-satunya mama, harapan mama.
Luar biasa kan pertolongannya.
Aldi juga bingung, mah.
Kayaknya Pak Burhan nggak ada deh, Ma.
Gak ada ya?
Itu ada tukang gorengan.
Coba tanya, mungkin dia tahu.
Pak Burhan nggak mau.
Pak Burhan nggak narik.
Kan rumahnya habis kebakaran.
Bisa jadi sekarang dia lagi betulin rumahnya.
Mamang tahu nggak rumahnya di mana, Mang?
Saya nggak tahu.
Kasihan Pak Burhan, Bu.
Udah lama nabung buat pergi haji.
Tahun ini mau berangkat, malah ada aja masalahnya.
Kenapa ya orang sebaik dia?
Begitu berat cobaannya.
Tolong sampaikan ucapan terima kasih saya sama Pak Burhan.
Beliau udah selamatin nyawa saya.
Jadi ada yang bisa di mobil itu?
Ini tolong kasihin ke Pak Burhan.
Mungkin waktu itu ketinggalan di mobil.
Pantesan tempo hari Pak Burhan.
Nyari buku tabungannya.
Nanti saya kasih ke Pak Burhan.
Terima kasih ya, Mang ya.
Kami permisi dulu. Ya, mari.
Kasian juga Pak Burhan.
Buku tabungannya hilang.
Bagaimana Pak Burhan?
Jadilah Pak Sarul.
Iya, Pak Komar.
Pondok Gede aja udah bagus.
Ya pokoknya minta doa aja dari bapak-bapak.
Supaya jadi insya Allah.
Alah, peberanya rajin sholat aja.
Kagak denger sama Allah.
Apalagi kita nggak pernah sholat.
Udah Pak Burhan.
Kagak perlu dengerin omongannya.
Selamat datang, Pak Burhan.
Terima kasih, Mbak.
Saya harus rajin lagi menabung.
Sebentar ya, Mbak.
Sebentar ya, Pak.
Gak mungkin uang tabungan saya sebanyak itu.
Pak, di sini saldo rekening Bapak sudah mencapai 30 juta lebih.
Tapi saya merasa nggak menabung apalagi uang sebanyak ini, Mbak.
Tunggu sebentar ya, Pak.
Ya, di sini ada Pak Burhan, Pak.
Dia mau minta penjelasan tentang saldo rekeningnya.
Bapak silakan ke ruangan manajer saya.
Mengenai transferan uang itu memang benar, Pak.
Jadi ada seseorang yang tidak mau disebutkan namanya.
Yang sudah mentransfer uang di rekening Bapak untuk biaya ONH.
Inikah kebesaran yang Engkau tunjukkan kepada hambamu yang hina ini, ya Allah?
Saya jadi nggak tahu nih harus bersikap bagaimana ya, Pak.
Anggap saja ada seorang yang berhati malaikat yang memberangkatkan haji Bapak.
Tolong diterima ya, Pak ya.
Sampaikan kepada Pak Burhan.
alhamdulillah i'm back
alhamdulillah semoga berkah
Terima kasih ya Allah. Engkau telah kirimkan malaikatmu.
Terima kasih ya Allah.
Sampai jumpa.